Seekor babi hutan membuat heboh warga Sawangan Depok, Jawa Barat karena dicurigai merupakan hewan jadi-jadian atau dikenal dengan istilah babi ngepet.
Warga Kampung Bedahan Sawangan dihebohkan dengan penangkapan seekor babi karena beberapa warga menduga babi tersebut adalah babi ngepet.
Penangkapan babi ini sontak menjadi tontonan warga hingga menyebabkan kerumunan.
Polisi yang datang ke lokasi bahkan kesulitan membubarkan warga yang datang untuk melihat.
Menurut lurah setempat, sebelum penangkapan babi tersebut, banyak warga yang mengeluhkan kehilangan uang yang disimpan di rumah.
Beberapa orang menghubungkannya dengan babi yang sering tampak di kampung itu.
Penemuan aneh tapi nyata, nyata tapi aneh gitu ya. Berdasarkan sebelum terjadinya penangkapan hewan batu ngepet ini, sebelumnya, sebelum Ramadan ini sudah ada banyak kedengaran keluhan warga kayak uang, kemudian ada hewan yang dijumpai kemudian hilang.
Dalam kasus ini, Kapolsek Sawangan AKP Rio Mikael Tobing mengatakan hingga saat ini fakta yang ditemukan oleh pihaknya, hewan tersebut adalah murni hewan babi.
Dirinya sempat mendapati laporan dari warga bahwa adanya penemuan seekor babi yang diduga babi ngepet.
Tadi menerima laporan bahwa
Ada warga yang telah melakukan penangkapan terhadap babi, seekor babi yang diduga merupakan babi ngepet.
Setelah melakukan musyawarah dengan pemuka agama, binatang ini akhirnya dipenggal dan dimakamkan di area pemakaman sekitar.